Menteri Investasi dan BKPM RI Bahlil Lahadalia tiba di Batam untuk membahas polemik mega proyek Rempang Eco City yang ditolak oleh masyarakat asli di Kecamatan Rempang, Batam.
Setelah acara tertutup yang juga dihadiri Menteri ATR BPN Hadi Cahyanto dan Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Bahlil menuturkan adanya kemungkinan realisasi pengembangan mega proyek tersebut tanpa mengganggu permukiman warga pesisir asli.
Namun hal itu masih akan dibahas.
Sementara itu, pemerintah pusat menjamin akan membangun pemukiman bagi 700 kepala keluarga yang terkena dampak proyek.
Pembangunan akan diselesaikan dalam waktu 6 bulan.
Bahlil mengatakan terdapat beberapa hal yang tidak dikomunikasikan dengan baik.
Salah satunya pemerintah pusat akan memberikan lahan seluas 500 meter dan bangunan tipe 45 kepada warga yang terkena dampak.
Gini Pak, investasi ini Pak.
Ini bukan barang yang seperti tanam tunggu buah dari sebuah pohon.
Kita ini berkompetisi.
Global itu FDI itu terbesar itu di negara tetangga, bukan di kita.
Ini kita merebut investasi untuk menciptakan lapangan pekerjaan.
Kalau kita tunggunya terlalu lama, emang dia mau tunggu kita?
Kita butuh mereka, tapi juga kita harus hargai yang di dalam.
Tapi bukan berarti kita mengendalikan, ini bukan dana APBN, ini anggarannya bukan sedikit.
Ini investasinya total itu 300 triliun lebih.